Kakek mau makan pakai sayur sop kacang merah.
Terus ikan asin sepat.
Aku juga mau sambal.
Iya, tapi jangan banyak-banyak, nanti kamu sakit perut.
Boleh, tapi sedikit aja ya.
Ya iyalah dikurung.
Kalau nggak dikurung kabur lagi dia.
Yang pegang jalanan sekarang siapa, Kang?
Buat gantiin Kang Jamal.
Tuh ada motor.
Itu kan ada kaca spionnya.
Bos Jamal ditangkap polisi.
Sekarang siapa yang mimpin kita?
Nunggu komando dari Kang Mus.
Kenapa bukan kita yang inisiatif?
Terus minta persetujuan Kang Mus.
Kamu siap, Jang?
Gimana kalau kita dukung Ujang?
Saya satu paket sama Murad.
Nunggu komando dari Kang Mus.
Pengawalan teh standar protokoler.
Si Jamal sudah ditangkap polisi.
Masalah sudah selesai.
Masalah belum selesai.
Mungkin baru akan dimulai.
Si Jamal nggak akan lama di penjara.
Sebentar lagi juga keluar dan dia akan bikin perhitungan sama kita.

medications api disengroom dan kamu sudah mengendalikan agent karantina
lalu tadi samaas ada jalan jalan apa lagi
Aduh, kita bisa dimarahin Kang Komar.
Nggak tahu, dia meringis sambil megang perut.
Terus saya tanya sakit apa? Dia cuma bilang, aduh.
Sekarang dia di mana?
Ini ada di sebelah saya.
Bawa ke rumah sakit, klinik atau dokter yang paling dekat.
Terus kalau udah sampai, kabari saya. Saya nyusul.
Saya disuruh Kang Mus, suruh bawa kamu ke dokter. Yuk.
Mungkin Imas sudah pulang.
Kita lapor aja sama Kang Komar. Imas aman, udah pulang.
Ya udah bilang gitu aja.
Mana Kang Komar?
Sambil nunggu Kang Komar, kita main catur aja.
Sip.
Udah beres deh.
Enggak, aku mau ketemu Sonia.
Udah.
Lama? Udah.
sampai kang komar
Minum.
sampai kang komar
sampai kang komar

Kenapa kamu pesannya cuma teh tawar? Biar gratis. Bikin malu. Daripada aku bikin malu.
Yaudah aku pulang aja.
Duduk. Kamu suka sama Adit?

Suka sih, tapi sedikit. Bukannya aku terlalu pede, tapi aku ngerasa kalau Adit punya masalah untuk ngelupain aku.
Bantu dia, dekatin dia ya. Oke, demi bantu kamu, sahabat aku. Demi aku? Apa karena kamu

Ya di rumah aku lagi ada kakak-kakak aku sama keponakan-keponakan aku. Baru datang dari Jakarta. Ya udah.
Jangan curhat soal Kinanti terus. Aku bosan.
kalau aku jadi kamu
Kalau aku jadi kamu.
Aku akan sama seperti kamu, sedih. Tapi kalau kamu terus sedih, memangnya bisa mengubah keadaan?
Saya bosen jadi anak buah.
Terus kita harus gimana?
Gak boleh ada orang lain yang gantiin Kang Jamal kecuali saya.
Menurut kamu, siapa yang bakal gantiin Kang Jamal?
Kalau bukan kamu, kemungkinan Dik Dik.
Mereka itu bagian eksekusi.
Gak mungkin jadi pemimpin.
Jangan sampai dik dik naik.
Dia itu cuma ujung cingir saya.
Lapor, pengawasan Imas sudah selesai.
Imas pembantu Kang Bahar.
Ke mana dia sekarang?
Waktu pulang dia sehat.
Mau bikin laporan palsu?
Kamu mau ke mana?
Yang di Jakarta belum sampai?
Kakek lagi minum teh panas.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Balik kiri, Pak.
Ledang, ledang, ledang, ledang.
Per.
pak ledang ledang
Pak, ledang Pak, kosong Pak. Ledang, ledang, ledang, ledang.
Ih, Cesi mah kebiasaan. Suka manggil saya Sarini.
Cesi, saya mau nanya sesuatu.
Iya, katanya Cesi mau pindah.
Gosip atau betulan?
Kalau sudah rencana mah berarti bukan gosip.
Mau pindah ke mana?
Kenapa pindah? Nggak betah?
Masa udah tinggal 10 tahun lebih di sini, baru sekarang nggak betahnya?
Bukan nggak betah.
Bosen liat Ceu Edo terus.
Cesi mah serius atuh Cesi.
Ini si emak ya.
Kalau nggak di rumah kakak saya yang di Ranca Ekek, teh kan sering ke sini.
Tidurnya sama si Neng.
Terus tempat tidurnya teh kecil.
Kalau masalahnya cuma itu, kan tinggal beli tempat tidur yang besar aja.
Kan kamarnya kecil, Ce.
Mau cari rumah yang kamarnya tiga.
Kamar si Neng mau yang besar supaya bisa masuk lemari.
Ada meja belajarnya.
Terus selain kamarnya 3 T, saya mau yang ada ruang makannya.
Biar makannya nggak di ruang tamu terus.
Kang Jamal ditangkap polisi?
Dijebak Kang Mus.
Kang Mus bukan ngejebak.
Tahanan sementara, nunggu sidang.
Terus yang gantiin Kang Jamal siapa?
Untung ya Kang, anak buah Kang Jamal bisa naik pangkat jadi bos.
Kamu ngarepin saya ditangkap polisi juga?
Terus di penjara. Biar kamu naik pangkat jadi bos juga, gitu?
Si Akang mah meni emosian. Ya nggak kayak gitu atuh, Kang. Halo? Saya di jembatan.
Oh iya, Kang. Saya mau ketemu Kang Mus dulu. Iya, Kang. Dari kemarin sore orang.
Ya. Terus di antara kita orang rame bertanya-tanya.

Ten. Assalamualaikum. Fadli.
Eh, Ubed, apa kabar?
Baru juga ketemu, masa udah marah-marah.
Ada apa, Beb?
Kamu itu kalau ke sini kan.
Kamu udah kerja?
Yang kamu jual apa?
Mulai dari kaos sampai makanan.
Kamu udah punya pacar?
Sebetulnya bukan pacar.
Biar dapat uang.
Sekalian jadi tambah deket.
Cerdas juga kamu.
Maksudnya lucu itu.
Bukan seperti Sule.
Mama, Teh Kirani atau Kinanti dipanggil.
Kamu udah sembuh?
Kata dokter cuma kurang minum aja.
Turun, kakek mau makan.
Kakek mau makan pakai sayur sop kacang merah.
Terus ikan asin sepat sama sambal.
Aku juga mau.
Jangan banyak-banyak, nanti kamu sakit perut.
Boleh, tapi sedikit aja ya.
Nyopet gagal terus.
Nggak ada pemasukan.
Gak akan ngajak Junaidi yang sudah mau berhenti nyopet.
Dan juga mau berhenti jadi bos.
Junaidi mau berhenti jadi copet juga?
Dia sudah mantep.
Nggak tahu, bukan urusan saya.
Tadi kamu ditelepon bilangnya mau konsultasi.
Mau konsultasi apa?
Kalau saya lapar karena belum makan siang.
Dan tadi pagi sarapannya cuma bubur ayam aja.
Apa yang harus saya lakukan?
Ya makan atuh.
Kalau saya nggak punya uang buat makan.
Apa yang harus saya lakukan?
Kalau mau pinjam uang, bilang aja mau pinjam uang.
Jangan bilang mau konsultasi.
Iya, saya mau pinjam uang.

Kalau kamu nggak percaya uang bakal saya kembaliin.
Nanti sore saya tebus lagi kalau saya sudah berhasil nyopet.
Kamu mau pinjam berapa?
Asal ada buat makan aja.
Ganti baju dulu.
Neng udah makan di jalan.
Kenapa udah makan di jalan?
Kan dari sekolah langsung pulang.
Makan di rumah bosen.
Setiap hari makannya sama telur ceplok.

Nggak punya uang. Dompet saya juga kosong. Hari ini saya belum.
Dapat penghasilan. HP juga nggak ada. Baru saya gade.
kamu yakin jang